Inilah menu yang tengah fenomenal dan diburu para pecinta kuliner di Manado.
Rasanya lezat dan gurih.
Biasanya rahang tuna disantap bersama nasi, sayur kangkung, dan sambal dabu-dabu rica.
Menu rahang tuna biasanya laris manis pada jam makan siang.
Namun, para pecinta kuliner tetap bisa mendapatkannya setiap waktu.
Dulu rahang tuna biasanya dibuat oleh para pengusaha pabrik ikan tuna karena tidak masuk standar ekspor.
Tapi kini, rahang tuna justru membawa keberuntungan.
Bagi para pengusaha rumah makan di Manado.
Rahang tuna rica menjadi menu terlaris yang diburu konsumen. Dulunya rahang tuna itu
Dianggap orang, biasanya hanya dibuang. Untuk sekarang, kita coba memanfaatkan rahang tuna yang dibuang oleh para pengusaha ikan tuna. Kita ambil rahangnya dan kita coba olah untuk dibakar dan dibuat, biasanya kita buat woku. Dan ternyata untuk sekarang ini laris di pasaran.
Hampir seluruh rumah makan ikan bakar menyediakan menu rahang ikan tuna di Kota Manado.
Harganya beragam, tapi masih terjangkau, yakni di bawah Rp50.000.